Pemerintah Jawa Timur menyatakan tidak menemukan ada tenaga kerja Indonesia asal Jawa Timur.
Yang termasuk dalam kasus perdagangan orang di platform Carousell di Singapura.
TKI Jawa Timur justru paling banyak bermasalah di Malaysia, bukanlah di Singapura.
CNNIndonesia.com memberitakan kasus perdagangan asisten rumah tangga.
Yang diduga merupakan tenaga kerja Indonesia.
Di platform jual beli barang baru dan bekas Carousell yang bermarkas di Singapura.
Di laman tersebut ditemukan sebuah akun yang mengunggah beberapa profil TKI.
Menanggapi kasus tersebut, Loka Pelayanan Penempatan dan Perlindungan TKI Surabaya.
Menyatakan tidak menemukan TKI asal Jawa Timur yang terlibat di dalamnya.
Kalau data berproses memang hampir nggak ada, jarang sekali orang Madura.
Atau tapal kuda yang berproses ke Singapura.
Justru malah Singapura itu biasanya dari Tulungagung.
Malang, itu yang banyak ke sana.
Namun demikian ada satu dua memang yang penempatannya ke Singapura.
Dan itu kemarin memang kita sudah telusuri di Sisco memang nggak ada orang kita yang.
Ada di apa dalam online itu memang kita.
Menurut data Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Jawa Timur,
TKI dari Jawa Timur justru paling banyak bermasalah di Malaysia, bukan Singapura.
Yaitu 568 orang.
Mereka kebanyakan berasal dari Kabupaten Sumenep, Sampang, Pamekasan, Jember, dan Bangkalan.
Disnaker Trans Jatim mengatakan.
Sudah melakukan upaya pengawasan, sosialisasi,
Serta menyediakan pelayanan terpadu satu pintu penempatan dan perlindungan TKI.
Yang melibatkan beberapa instansi terkait.
Banyak tenaga kerja kita ini.
Pemahaman dan kemampuan memahami regulasi juga rendah.
Lalu basis keterampilannya juga rendah.
Padahal kalau melalui lembaga-lembaga yang resmi.
Itu ada pelatihan-pelatihan.
Kemudian kelengkapan administrasi cukupkan.
Lalu penempatannya ada di mana.
Dan sampai mereka nanti pulang balik juga itu diurus.
Untuk menjadi TKI, pekerja bisa mengurus persyaratan secara individu.
atau melalui perusahaan penempatan

Pekerja Migran Indonesia yang terdaftar.
Dan diharuskan melakukan prosedur yang telah ditetapkan.